Ya, hingga saat ini erupsi Gunung Agung terus berlangsung.
Erupsi magmatik ini terus mengeluarkan asap dan juga abu berwarna kelabu.
Dengan ketinggian abu vulkanis 2.500 hingga 4.000 meter di atas puncak kawah.
Ada 22 desa yang berada dalam radius berbahaya.
Jumlah penduduk yang menempati desa-desa tersebut diperkirakan 90.000 sampai 100.000 jiwa.
Sekalipun Gunung Agung telah ditetapkan berstatus awas,
Beberapa warga menolak evakuasi karena berbagai alasan.
Seperti sistem kepercayaan dan keengganan meninggalkan hewan ternak.
Meski demikian, erupsi Gunung Agung yang terus berlangsung.
Seharusnya menjadi kesempatan yang baik bagi sektor pariwisata.
Persen populasi gunung di dunia terletak di Indonesia.
Untuk itu, hal ini seharusnya dapat dimanfaatkan oleh wisatawan.
Untuk menyaksikan fenomena langka tersebut?
Persen populasi gunung api aktif di dunia itu ada di Indonesia.
Dan sejarah gunung-gunung meletus yang besar.
Adanya di Indonesia. Tidak tiap hari yang namanya gunung api itu meletus.
Tidak semua negara memiliki gunung api.
Sehingga kalau sekarang ada gunung meletus, apalagi di Bali.
Pusat wisata ini menjadi kesempatan bagi wisatawan.
Untuk bisa melihat fenomena alam yang sangat langka.
Asal mereka berada di luar radius yang berbahaya.
Pusat Vulkanologi dan Mitigasi.
Bencana Geologi memperkirakan letusan besar Gunung Agung.
Akan terjadi dalam hitungan jam.
Dan ini menyusul masih terjadinya gempa tremor overscale.
Yang terjadi secara terus-menerus pada Selasa kemarin.
Ya, dan untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
I Gede Nyoman Wiryadinata.
Selamat pagi, Nyoman.
Ya, bagaimana terkait dengan prediksi PVMBG tersebut?
Yang tinggal beberapa jam lagi akan meletus.
Dan Aldi, saat ini saya tengah berada di Desa Amed.
Yang berada di sebelah timur Gunung Agung.
Dan cuaca memang saat ini sedikit berawan dengan gerimis sedikit.
Sehingga puncak Gunung Agung tidak begitu kelihatan mengeluarkan abu vulkanik.
Data terakhir memang dari PVMBG menyatakan bahwa.
Saat ini abu vulkanik meluncur setinggi
artinya lebih rendah ketimbang hari hari sebelumnya
Artinya lebih rendah ketimbang hari-hari sebelumnya.
Yang bisa mencapai 3.000.
Meter di atas puncak kawah. Awan abu vulkanik masih kelabu, artinya selain uap.
Air juga mengeluarkan abu vulkan, maksud saya material Gunung Agung, termasuk juga masih mengarah ke
Barat daya. Artinya hingga saat ini arah abu vulkanik memang masih ke barat daya dan sebarannya.
Tidak hanya di seputaran Gunung Agung, namun juga sudah mencapai ke selatan Pulau Bali. Artinya.
Bandara I Gusti Ngurah Rai pun sebaran abu vulkanik masih terpantau di ketinggian 25.000 feet. Sementara
Memang kemarin ada gempa tremor menerus dengan amplitudo yang paling besar selama tercatat di
Seismograf yang ada di pos pantau ini sekitar 23 mm. Inilah amplitudo terbesar yang pernah.
Tercatat di seismograf di pos pantau Gunung Agung. Dan bahkan dilaporkan oleh pihak PVMBG di
Radius 4 km dari kawah puncak pasca terjadinya tremor tersebut selama 30 menit pasca tremor.
Terjadi adanya lontaran batu sebesar kepalan tangan orang dewasa yang dilaporkan oleh
Pihak PVMBG. Dan memang pihak PVMBG menyatakan bahwa proses keluarnya magma ataupun lava dari
Kawah Gunung Agung.
Ada dua tipe yang diprediksi. Pertama, lava akan keluar secara terus-menerus membesar.
Terus menerus, kemudian akan meleleh ketika sudah memenuhi kawah lava, kemudian akan meleleh di lereng.
Gunung yang disertai dengan awan panas. Pas skenario kedua yang diprediksi adalah akan terjadi letusan.
Seketika, artinya magma yang di dalam tanah beserta awan panas akan keluar seketika. Memang diprediksi Adam.

Detail gempa maupun hanya bisa melihat secara visual dalam perhitungan hari saja. Kalau
Mengacu kepada tahun 63 memang dari letusan pertama hingga letusan utama akan berdurasi.
Sekitar satu bulan yang di antaranya akan ada letusan yang disebut dengan letusan balistik.
Dengan mengeluarkan bebatuan atau material yang ada di kawah Gunung Agung ini. Namun skenario-skenario ini
Ini bisa saja berubah tergantung situasi yang ada di dalam Gunung Agung sendiri, Ratu dan Aldi.
Ya, Nyoman, bagaimana Anda bisa menceritakan kepada kami situasi kondisi cuaca di sana saat ini?
Apakah abu vulkanik atau material vulkanik ini mengganggu aktivitas warga sehari-hari? Dan
Yang ingin kami ketahui juga apakah gempa overscale ini masih terjadi atau terasa hingga pagi ini?
Aldi, memang catatan terakhir.
Hingga pukul 6 tadi pagi, tremor menerus memang masih terjadi, hanya saja skalanya sudah turun.
Dibandingkan dengan kemarin selama 30 menit, amplitudo kemarin mencapai 23 mm. Dan pagi ini
Hingga pukul 6 tadi pagi hanya tercatat ketinggian atau amplitudo gempa tremor menerus ini hanya 2.
Mm saja. Artinya ada penurunan sangat drastis ketimbang pada pukul 13.37 hari Selasa sore.
Kemarin. Sementara memang hujan abu, maksud saya abu vulkanik memang mengarah.
Ke arah barat daya. Artinya sebarannya tetap berada di radius di lereng Gunung Agung dan
Masyarakat sekitar, katakanlah di Kecamatan Rendang, kemudian di Bebandem, termasuk juga di kota merasakan
Abu vulkanik Gunung Agung ini. Masyarakat sudah memakai masker mereka ketika jalan maupun anak-anak.
Sekolah juga memakai masker untuk menghindari terjadinya infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA tersebut.
Aldi. Baik Nyoman, jadi saat ini aktivitas warga tidak terlalu terganggu begitu kecuali yang di
Radius 10 km. Kemudian Nyoman, bagaimana dengan para wisatawan? Mereka, aktivitas mereka seperti apa?
Dan juga bagaimana kekhawatiran mereka? Apa saja instruksi yang harus mereka patuhi begitu?
Ratu, memang semenjak dinaikkan.
Status awas Gunung Agung, kemudian diperpanjangnya radius tidak boleh adanya aktivitas manusia.
Di 8 km di arah puncak kawah maupun di 10 km sektoral yang ditambah ketimbang di hari sebelumnya.
Aktivitas memang banyak pengungsi di radius-radius tersebut sudah memulai mengungsi.
Setelah letusan hari Sabtu kemarin sudah mulai banyak turun.
Dan bahkan kemarin tim SAR gabungan juga sudah memulai untuk sedikit memaksa warga dengan mengajak tokoh-tokoh.
Untuk memberikan penjelasan kepada warga untuk bisa pindah.
Bahkan kemarin tercatat ada 88 KK dari Banjar Patus yang kemudian minta dievakuasi oleh pihak tim SAR.
Artinya mereka sadar, mereka minta dievakuasi untuk dibawa ke daerah Antiga.
Ini artinya sudah ada kesadaran warga untuk meninggalkan daerah-daerah yang memang diprediksi.
Atau memang tidak boleh ada.
Aktivitas manusia.
Sementara itu kalau kita melihat pariwisata di daerah Aben ini cukup aman.
Artinya berada di luar radius 12 km.
Bahkan di salah satu titik di Desa Amed ini,
Bisa menyaksikan Gunung Agung yang tengah mengeluarkan abu vulkanik.
Dengan di samping itu juga bisa melihat pantai.
Di daerah inilah yang masih aman, yang bisa dinikmati oleh wisatawan untuk wilayah Karangasem, Bali.
Memang ada beberapa tempat objek wisata.
Wisata yang tutup di Karangasem, Bali.
Seperti Pura Besakeh yang berada sekitar 4 km dari kawah puncak.
Kemudian juga rafting Telaga Waja.
Yang memang airnya sekarang agak keruh karena bercampur dengan banjir piroklastik.
Dari campuran air hujan dan material-material abu vulkanik.
Termasuk juga di obyek wisata Tulamben.
Yang biasanya digunakan untuk diving maupun melihat keindahan alam di bawah laut.
Namun dari Amed ini wisatawan sebenarnya bisa menyaksikan Gunung Agung.
dan melihat keindahan alam di bawah laut

Namun yang jadi permasalahan adalah.
Pagi ini yang direncanakan Bandara Igusti Ngurah Rai dibuka.
Namun akhirnya ditutup kembali dalam 24 jam ke depan.
Artinya Bandara I Gusti Ngurah Rai hari ini ditutup hingga Kamis pagi pada pukul 7.
Ini berdasarkan pantauan meteorologi yang menyatakan bahwa.
Di atas ketinggian 25.000 feet.
Masih ada sebaran abu vulkanik yang diduga akan membahayakan penerbangan.
Sedikitnya ada 430 penerbangan yang batal hari ini.
Baik itu di terminal internasional maupun di terminal domestik.
Baik, terima kasih.
Koresponden CNN Indonesia Gede Nyoman Wiryadinata melaporkan dari Bali.
Kita tekankan ini berarti 12 km dari Gunung Agung masih aman untuk warga.